Selanjutnya, Komisi Pemilihan Umum menilai aksi deklarasi 2019 ganti presiden yang cukup marak terjadi belakangan ini.
Merupakan bentuk kegiatan yang sah asal mendapat izin dari pihak kepolisian.
Menurut KPU, deklarasi 2019 ganti presiden sama dengan gerakan dukung Jokowi dua periode.
Jadi izin itu prosedur hukum, bukan dalam rangka merepresi.
Komisi Pemilihan Umum menganggap gerakan 2019 Ganti Presiden adalah bentuk ekspresi politik yang dilindungi oleh Undang-Undang Dasar.
Salah satu bentuk demokrasi dalam kebebasan menyampaikan pendapat.
Wahyu menambahkan di masa kini masyarakat harus bisa hidup dalam perbedaan politik secara damai dan wajar.
Namun Wahyu menegaskan segala bentuk ekspresi politik harus dilaksanakan sesuai dengan koridor hukum yang ini mendapat izin dari pihak kepolisian.
Oleh karena itu, menurut saya momentum tahun politik pada pemilu 2000.
Terutama di tahun-tahun sebelumnya ini, menjadi momentum yang penting bagi kita.
Untuk masyarakat perlu mendewasakan politiknya. Gitu.
Biasakan hidup dalam perbedaan politik.
Hakikat kita kan memang berbeda-beda.
Sementara itu, Ketua Umum Partai Amanat Nasional yang juga Ketua MPR RI Zulkifli Hasan.
Kecewa atas adanya larangan aksi deklarasi tagar 2019 ganti presiden.
Hal itu ia sampaikan saat melakukan kunjungan kerja ke Pulau Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Zulkifli menyayangkan sikap aparat penegak hukum di sejumlah daerah yang melarang aksi karena sejumlah alasan.
Mulai dari ketertiban hingga pelanggaran aturan kampanye.
Ia menambahkan sikap aparat ini dinilai sebagai langkah represif yang tak sejalan dengan nilai-nilai demokrasi.
Larangan dan penghadangan oleh BIN dan kepolisian juga dikhawatirkan oposisi sebagai langkah tidak netral.
Saya tidak setuju kalau ada cara-cara represif, udah nggak zamannya ya.
Apalagi represif, premanisme itu tentu tidak sesuai dengan alam demokrasi.
Demokrasi itu kan kebebasan ya, tetapi juga saya meminta teman-teman juga harus mengikuti aturan hukum yang berlaku ya.
Jangan juga memanasi situasi gitu, karena kan ada dua periode lanjutkan, ada ganti presiden, dua-dua itu silahkan, oke.
Boleh dalam demokrasi itu biasa ganti presiden, ya mempertahankan presiden, dua kali presiden.
Karena kita sudah milih demokrasi itu tiap 5 tahun akan kita alami, setiap 5 tahun.
Seperti diketahui para pendukung.
Tagar 2019 Ganti Presiden sebelumnya berencana mengadakan deklarasi di sejumlah kota seperti Surabaya dan Pekanbaru.